Masih seputar Obama, mantan Presiden Amerika Serikat ke-44 ini.
Sempat mengucapkan beberapa ungkapan dalam bahasa Indonesia.
Saat berkunjung ke Candi Prambanan.
Dan ini memang selalu ada yang menarik. Obama bahkan sempat bercanda.
Dalam bahasa Indonesia, Manggar Sari Ayu Ati.
Yang menjadi pemandu Obama selama tur di Prambanan juga tidak kuasa.
Untuk menahan tawa ketika mendengar guyonan Obama ini.
Manggarsari Ayuati masih suka tertawa geli.
Bila mengingat guyonan Obama saat mengunjungi Candi Prambanan.
Arkeolog lulusan Universitas Gadjah Mada yang menjabat Kepala Unit Prambanan,
Balai Pelestarian Cagar Budaya DIY yang menjadi pemandu Obama selama di Prambanan ini.
Tidak akan pernah lupa guyonan Obama yang satu ini terhadap adik tirinya, Maya Soetoro.
Kan saya jalan dengan Bu Maya Sutoro itu.
Kami sempat beliaunya itu bicara dalam bahasa Indonesia.
dan bahasa indonesia
Bahasa Indonesia masih bagus sekali Bu Maya itu.
Kemudian Pak Obama itu nunjuk Bu Maya, dia orang Jawa.
Ah, begitu. Jadi masih dia bilang begitu ya.
Jadi dia bisa bilang dia orang Jawa gitu sama Bu Maya itu.
Manggar mengaku tidak ada persiapan sebelumnya ketika akan memandu Obama.
Pribadi Obama yang hangat, supel, ramah, dan tinggi sifat kekeluargaannya.
Membuat Manggar nyaman ketika berkomunikasi dengan Obama.
Obama pun selalu antusias memperhatikan penjelasan Manggar.
Obama pun kerap bertanya tentang hal-hal yang menarik perhatiannya.
Kekaguman Manggar pada Obama tak hanya soal antusiasmenya atas Candi Prambanan.
Manggar tak menyangka pria 55 tahun ini masih sangat bugar.
Obama tanpa lelah naik turun dan keluar masuk semua candi di kompleks Candi Prambanan.
Bahkan di sela-sela itu, Obama masih sempat bercanda langsung dengan Manggar.
Waktu itu waktu mau naik ke Candi Siwa, saya itu agak kaget gitu.
Jadi beliau itu bisa lari-lari, ya bukan lari kenceng gitu.
Enggak ya, lari-lari kecil menaiki tangga, meniti tangga itu.
Kan itu sesuatu yang sulit ya, apalagi untuk mungkin seumuran beliau segitu.
Terus dia itu dengan ringannya bisa lari naik tangga.
Begitu, itu kan terjal, lagian tangganya itu kan kecil-kecil.
Jadi kalau sampai terpleset sedikit itu sangat berbahaya gitu.
Tapi dengan entengnya beliau itu bisa lari-lari naik gitu.
Terus dia capek, dia malah nanya begitu sama saya.
Bagi Manggar, kunjungan Obama ini merupakan kehormatan untuk semua pihak yang mengelola Candi Prambanan.
Ia berharap Candi Prambanan makin banyak dikunjungi wisatawan setelah kunjungan Obama ini.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.